Lani Fatih keluar dengan konsep sustainable fashion.
Atau koleksi busana ramah lingkungan dengan fokus travel attire.
Yang digarap oleh fashion photographer Nicoline Patricia Malina bersama sang ibu sejak 2018.
Konsep ini diambil setelah selama 12 tahun di industri mode,
Nicole merasa telah melihat berbagai hal yang perlu diperbaiki.
Seperti menumpuknya sampah tekstil dari pakaian-pakaian yang tidak lagi terpakai.
Akibat bergantian tren hingga buruknya kondisi kesejahteraan pekerja dalam industri fashion.
Maka, ia mengeluarkan 20 koleksi bertajuk Beyond Borders.
Dengan konsep sustainable fashion dengan penggunaan bahan yang ramah lingkungan.
Dan etis kepada para pekerja.
Dikerjakan oleh pekerja terpilih di Surakarta dan Bali.
Dengan bahan terpilih, diharapkan pakaian bisa bertahan lama dan mengurangi pembelian pakaian baru.
Untuk menciptakan sesuatu yang baru, kita ingin menciptakan sesuatu yang bisa dipakai untuk waktu yang sangat lama.
Jadi kita nggak trend based.
Dan kita ingin mengajarkan budaya bahwa longevity sesuatu itu bisa di-keep untuk waktu yang sangat lama.
Jadi disposable fashion yang orang beli baju baru, beli baju baru lagi itu.
Pameran yang diadakan di Dialog Art Space Kemang, Jakarta Selatan ini.
Juga ditujukan untuk mengedukasi konsep.
Ramah lingkungan dalam berbusana pada khalayak umum.
Cukup seru sih.
Jadi tahu mulai ada kesadaran tentang menuju sustainable fashion di Indonesia ini.
Jadi kita lebih tahu apa itu sustainable.
Selama ini kan kita tahunya sustainable itu cuma untuk kayak ya kita peduli lingkungan, apa fashion yang peduli lingkungan.
Cuman yang benar-benar dalam tentang fashion sustainable itu apa, jadi kita lebih tahu.
Terus juga kita lebih tahu dengan kain tencel yang itu emang lebih organik.
Nicoline berharap dengan karya ini,
Ia bisa mengedukasi dan memberikan inspirasi brand-brand lokal lain.
Untuk mulai mengambil langkah yang bisa lebih bertanggung jawab terhadap alam.
Azalea Pinata, Andri Kurniawan, Jakarta.